Februari lalu, hujan yang mengguyur ibu kota menyebabkan banjir di banyak titik.
Kawasan Jakarta Selatan seperti Mampang Prapatan, Kemang, hingga Jalan Tol TB Simatupang.
Terendam air dengan ketinggian 1 sampai 4 meter.
Berbagai upaya penanggulangan banjir tentu tidak akan berhasil ya tanpa dukungan kita warga ibu kota.
Nah, hal sederhana seperti berbelanja produk tanpa kemasan dan juga membawa wadah sendiri seperti ini.
Akan sangat signifikan untuk mengurangi sampah rumah tangga, khususnya kantong plastik.
Meskipun terlihat mudah, ternyata masih banyak orang yang meremehkan kebiasaan.
Membawa wadah belanja sendiri, terutama saat berbelanja kebutuhan dapur.
Ada yang beralasan tidak praktis, ada juga yang sering lupa.
Padahal dengan membawa wadah belanja sendiri, kita tidak hanya mengurangi limbah plastik.
Tapi juga mempermudah saat menata barang belanjaan di rumah.
Mengurangi pemakaian kantong plastik sekali pakai berarti mengurangi jumlah sampah yang terbuang.
Dengan mengirit jumlah sampah yang dibuang, kita dapat berkontribusi mengurangi tumpukan sampah.
Andini Miranda punya cara untuk mengurangi jumlah sampah rumah tangganya.
Yakni dengan menerapkan pola hidup minim sampah.
Andini sudah menerapkan gaya hidup seperti ini sejak tahun 2012.
Zero waste itu mengenolkan sampah. Jadi bagaimana kita bisa menihilkan sampah.
Jadi caranya dengan mencegah sampah.
Dan kalaupun ada sampah yang dihasilkan itu gimana caranya.
Itu tidak berakhir di tempat pembuangan akhir.
Jadi bisa diolah menjadi masakan baru, bisa diolah menjadi cairan pembersih gitu.
Bisa diolah menjadi pupuk, bisa diolah menjadi pestisida alami dan lainnya.
Ibu satu anak ini juga mengolah limbah sisa bahan makanan menjadi kerajinan tangan bersama sang buah hati.
Sisa kulit telur ini contohnya.
Sementara itu, kulit bawang juga bisa diolah kembali menjadi kaldu.
dan kulit wortel memiliki kualitas yang lebih baik dan lebih baik dari yang diperlukan untuk membuat sampah
dan kulit wortel juga bisa diolah menjadi kripik
mari kita coba bersama
Sekarang saya mau coba bikin keripik dari kulit wortel.
Ini kulit wortelnya sudah dibersihkan dan juga dicuci gitu dengan cuka apel untuk menghilangkan pestisidanya.
Caranya gampang, ini tinggal dikasih bumbu-bumbu, garam, oregano.

Untuk bisa membawa dampak positif bagi lingkungan, gaya hidup minim sampah harus dilakukan secara berkelanjutan.
Dibutuhkan niat serta kesabaran yang besar untuk menjalaninya.
Pengolahan limbah rumah tangga yang memadai dapat mengurangi kontribusi kita agar sampah-sampah yang kita hasilkan tidak berakhir di sungai-sungai dan menyebabkan banjir.
Anita Mae, Denny Irvan, Jakarta.